Ya tapi sebenarnya Om cuman ngebatalin Nino sebagai pasien prioritas Dokter Edward sih.
Bukan berarti dia nggak bisa melakukan operasi di tempat lain.
Jadi, aduh, Om juga gak ngerti kenapa tiba-tiba dibesar-besarin kayak gitu ya.
Ah, sorry, Om keluar bentar ya.
Mukanya bukan kayak gitu.
Nanti Andin dan Al ke sini pasti mereka langsung bertanya tentang foto.
Jessica. Lebih baik aku ganti pakai foto orang lain.
Rena pernah lihat foto Jessica pas di rumah.
Selamat pagi, Pak.
Saya mau report, Pak.
Kalau di PT Nusantara Juara sedang ada perubahan direksi, Pak.
Direksi mau diriset semua dan mendesain ulang proyek kerjasama, Pak.
Dan mereka meminta untuk meeting besar hari ini, Pak.
Iya, barusan saya dikabarin juga sama Felis.
Ini saya udah on the way ke kantor.
Kamu tunggu saya di kantor ya, nanti kita berangkat barengan.
Ya, kamu lihat fotonya Auntie Jessie yang lama waktu itu yang ada di rumahnya Ovan.
Nah, yang di kantornya Ovan ini.
Ini foto Jesse yang terbaru.
Sama operasi kornea matanya Nino.
Jadi Nino itu udah dijadwalkan.
Untuk operasi mata di.
Semua udah diatur, direncanakan.
Juga karena bantuan Pak.
Prioritas. Tapi tiba-tiba dengan sengaja om kamu membatalkan operasinya Nino.
Dan dia juga nyuruh Dokter Edward Kong untuk menghapus nama Nino dari daftar pasien prioritas.
Apa sebaiknya aku tanya ke Om Irfan soal itu? Oh ya Om, aku pengen nanya sesuatu sama Om.
Apa benar Om membatalkan operasi matanya Mas Nino?
Kamu dengar dari siapa? Dari mamanya Mas Nino.
Oh, iya bener. Om ngebatalin operasi matanya Nino itu sebenarnya karena.
Om masih belum bisa terima kalau dia pernah nyakitin kamu.
Tiba-tiba dibesar-besarkan.
Debuan sekali tadi saya duduk.
Terus ini juga, aduh, itu loh.
Kebul, apa debunya naik-naik gitu.
Belum divakum emang?
Udah kok tuh, udah Kiki vakum.
Tapi ini debu banget.
Udah kamu vakum yakin?
Udah kok, beneran Kiki yakin.
Tapi ini debu banget. Atau ini deh.
Tukang vakum yang sering datang.
Ke sini biar sekalian ruangan.
Dibersihin, divakum sama kamar-kamar sekalian.
Ini debu banget loh tuh lihat ke bawah-bawah.
Kurang bersih kali. Iya, kalau Bu maksud Ibu Pak Yanto. Nah, iya itu.
Kok nomornya Pak Yanto kan.
Kiki ke depan dulu ya, Bu, ya.
Yanto ya, ya panggil ya.
Suruh datang lah kalau bisa langsung ya.
Sebentar ya, Bu ya.
Disgusting. Ada tugas dari
Aki-aki minum sekuteng.
Ini kenapa pas Mbak Kiki datang?
Muka lu jadi mesem-mesem?
Asal lu tahu.
Daripada makan paya rasanya asam.
Mendingan dingin-dingin makan buah naga.
Kok dingin-dingin makan buah naga?
Ah, lu kata muka gue mesem-mesem.
Sebab yang dikangenin dan muncul juga.
Tugas kali ini yang dari Bu Rosa.
Katanya Ibu Rosa nyuruh tukang vakum yang namanya siapa, Pak Yanto.
Datang ke sini sekarang juga.
Udah cepetan hubungin.
Makasih ya, Ma.
Cepetan angkat, Pak.
Siapa tahu Pak Irfan berubah pikiran terus mau bantu operasinya Nino.
Pagi, Pak Chandra.
Maaf saya harus menyampaikan hal ini.